Kita awali CNN Indonesia Today dari aksi penyerangan di Medan, Sumatera Utara.
Setelah aksi penyerangan terhadap seorang pastor.
Polisi masih berjaga di sekitar Gereja Katolik Santo Yosep Medan.
Ya, kasus penyerangan ini masih didalami polisi dan masyarakat.
Diminta untuk tidak terprovokasi.
Selain berjaga, polisi juga membubarkan sejumlah warga yang mendatangi lokasi.
Untuk mengetahui kejadian di gereja tersebut.
Sebelumnya, Minggu pagi, terjadi penyerangan terhadap Pastor Albert Pandiangan.
Yang sedang memimpin misa di Gereja Santo Yosep.
Pelaku penyerangan berhasil ditangkap.
Dari pelaku, disita sejumlah barang bukti.
Termasuk sebuah pisau dan benda yang diduga bom rakitan.
Pas umat lagi khusyuk mendengarkan pastor membacakan Injil.
Tiba-tiba ada letusan.
sekitar pukul delapan dua puluh tujuh
27. Begitu ada letusan, kami lihat api ada berkobar di punggung salah satu.
Yang orang tidak dikenal.
Dia dengan pakai ransel.
Api berkobar di punggungnya, dia lari ke depan, ke altar.
Altar dan pastor mau menyerang pastor.
Lalu kami amankan.
Kondisi pastor seperti apa, Pak?
Kondisi pastor tidak apa-apa, tidak apa-apa.
Kemudian umat sudah crowded, sudah histeris lah berteriak, berlarian keluar.
Wali Kota Medan meminta warga untuk tidak terprovokasi.
Dan menunggu keterangan resmi.

Himbau supaya kita jangan terprovokasi.
Dengan apa yang ada hari ini.
Bahwa yang dari luar itu ada sekarang inilah yang kita lihat bahwa.
Kondisi ini memang ada dugaan-dugaan itu.
Nanti keterangannya dari pihak kepolisian.
Kami menghimbau kepada warga masyarakat.
Kota Medan, Sumatera Utara untuk kita mari satukan persepsi kita.
Bahwa ini kondisi ini akan lagi dalam penelitian pihak kepolisian.
Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa tersebut.
Polisi masih mendalami kasus ini untuk mengetahui motif pelaku penyerangan.
Yan Prabudi, Medan.
Pasca teror bom di Gereja Katolik Santo Yosef, Medan pada Minggu pagi.
Pengamanan gereja di wilayah Jakarta diperketat.
Ya, seperti di Gereja Immanuel Gambir, Jakarta Pusat.
Minggu sore sejumlah polisi ditempatkan di sudut-sudut gereja.
Untuk mengantisipasi terjadinya penyerangan oleh orang tak dikenal.
Sejumlah personel dari Polsek Gambir menyisir area Gereja Immanuel, Gambir, Jakarta Pusat.
Penyisiran dilakukan hingga ke sudut-sudut gereja.
Polisi bahkan memeriksa kendaraan milik para jemaat.
Langkah ini dilakukan menyusul peristiwa teror bom bunuh diri.
Dan penyerangan pastor di Gereja Katolik Santo Yosef di Medan pada hari Minggu pagi.